Di tengah penyakit mulut dan kuku yang menyerang hewan ternak termasuk kambing dan sapi.
Yang harus tetap diwaspadai adalah cara mengolah daging untuk dijadikan olahan makanan.
Baik itu direbus, digoreng, maupun dibakar.
Menurut owner Sate Pancoran Buryadi Munasik,
Kambing yang cocok untuk dagingnya digunakan sebagai olahan sate.
Adalah kambing berusia 5 sampai 6 bulan.
Daging berwarna merah segar pertanda baik untuk diolah menjadi sate.
Kambing itu belum bau, baunya tidak bau ini.
Karena dari kambing yang baik itu sangat terpengaruh juga cara memotong kambing.
Jadi cara memotong kambing supaya baik.
Begitu kambing bernafas keluar, itu baru dipotong.
Kalau napasnya.
Itu agak bau kambing.
Pemilik tempat makan yang menyediakan menu olahan daging sapi dan kambing lainnya.
Vita mengaku sebelum jadi olahan makanan seperti sop dan tongseng.
Daging harus dipisah antara daging dengan jeroannya.
Dagingnya disesetin dulu.
Setelah itu nanti kita pisah-pisah, ada tulang iga.
Ada.
Kalau jeroan saya nggak pakai.
Saya buang jeroan. Saya nggak.
Saya nggak pernah jual jeroan.
Jadi ada tulang iga.
Sama dagingnya dipisah-pisah dulu.
Sebagai langkah pencegahan penyakit mulut dan kuku pada sapi maupun kambing.
Tidak mengonsumsi jeroan pada olahan makanan daging. Yang
Waktu pemilihan jenis daging tersebut. Karena saya menganjurkan untuk memilih daging tersebut.
yang sehat ya, dan tidak merekomendasi untuk mengkonsumsi jeroan sementara ini.
Ini dia, ada tongseng dan juga sop kambing. Memang yang harus diperhatikan ketika kita makan makanan
Olahan daging sapi maupun kambing, yang pertama jangan cari yang jeroan. Karena selain jeroan
Ini bisa menyebabkan kolesterol yang cukup tinggi, dikhawatirkan penyakit mulut dan kuku yang ada.
Pada hewan ternak, ini bersarangnya di jeroan. Selain itu kalau bisa,

Olahan daging, ini yang direbus aja.
Rebusannya juga paling baik antara 20 hingga 30 menit.
Biar gizinya nggak hilang.
Dan yang terakhir, sebelum makan cuci tangan dulu.
Tim Liputan CNN Indonesia.